BMKG merilis potensi cuaca ekstrim yang akan terjadi hingga pergantian malam tahun baru nanti.
Intensitas curah hujan yang tinggi memicu bencana hidrometeorologi seperti banjir.
Sepanjang tahun 2022, BNPB mencatat banjir sudah 1.000 lebih terjadi di berbagai wilayah Indonesia, salah satunya Jakarta.
Selain memantau 12 titik pintu air dan melakukan simulasi pendistribusian perahu karet ke 25 kelurahan rawan banjir,
Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD DKI Jakarta dengan berbagai instansi beserta Pemprov DKI Jakarta berencana melakukan modifikasi cuaca.
Upaya antisipasi cuaca ekstrim hingga Januari mendatang.
Dengan melakukan persemaian garam-garam mungkin bisa 800 kg.
Atau 2,4 ton dengan pesawat-pesawat TNI AU untuk kita lakukan di udara Jakarta.
Kita harapkan nantinya kalaupun terjadi hujan mungkin intensitasnya tidak lebat ya, mungkin hanya gerimis misalnya.
Ataupun bisa kita dorong oleh tim tersebut ke perairan Kepulauan Seribu misalnya.
Sehingga cuaca ekstrim itu tidak harus jatuh di atas wilayah Jakarta.
Upaya antisipasi pun sudah dilakukan oleh petugas UPK Badan Air Dinas Lingkungan Hidup Provinsi
DKI Jakarta di pintu air Manggarai.
Pengambilan sampah dan penjagaan telah dilakukan meski ketinggian air masih normal.
Beroperasi mulai dari pagi sampai malam. Jadi kita di sini udah dibagi.
Ada yang piket pagi udah ada kerja, malam juga udah ada, khusus piket malam udah ada.
Jadi kalau masalah antisipasi contohnya hujan lebat itu kita udah siap siaga terus.
BPBD DKI Jakarta menghimbau masyarakat tetap tenang terhadap prakiraan cuaca ekstrim.
Yang akan terjadi hingga akhir Januari mendatang. Mentari Detansil, Indra Setiawan Widodo, Jakarta.